Narapidana Lapas kelas 2 Jambi berhasil ditangkap setelah kabur melalui tembok lapas sepanjang 16 meter yang jebol diterjang banjir.
Polisi dan TNI masih berjaga dan mencari narapidana lain.
Belum diketahui jumlah pasti narapidana yang kabur dalam kejadian tersebut.
Pasca jebolnya tembok lapas kelas 2A Jambi akibat diterjang banjir Rabu pagi,
Ratusan petugas polisi bersenjata lengkap dibantu TNI masih bersiaga di sekitar tempat kejadian.
Tembok yang jebol ini sepanjang sekitar 16 meter.
Sementara ratusan narapidana terlihat berkumpul di masjid dekat tembok tersebut.
Rabu dini hari, tembok lapas jebol setelah air yang mengaliri anak sungai di sekitar lapas meluap.
Jebolnya tembok dimanfaatkan para narapidana kabur dengan berenang keluar tembok.
Kepala Kanwil Hukum dan HAM Jambi, Bambang Palasara,
Belum dapat memastikan jumlah narapidana.
Pidana yang kabur. Mana mobilnya? Nanti saya nggak akan, nanti saya komplit. Tapi penyebabnya gara-gara memang jebol itu banjir itu, Pak ya?
Kapolda Jambi Brigjen Priyo Widianto mengatakan ratusan personel masih terus melakukan pencarian narapidana yang kabur.
Saat ini sudah 19 narapidana yang ditangkap kembali.
Para narapidana tersebut selanjutnya ditahan di Mapolresta Jambi maupun Polsek guna proses penyidikan.
Kita sudah yang terbuka, anggota kami yang terbuka kita tempatkan di lokasi-lokasi yang dimungkinkan tahanan melarikan diri.
Anggota kami yang tertutup, reskrim melakukan upaya pencarian ya, dengan dibantu warga sekitar. Oke.
Tadi ini kan ada yang di belakang ini.
Polresta dengan Polsek.
Total berapa tadi, Pak?
Alvin, narapidana narkoba dengan masa tahanan 14 tahun.
Mengaku ikut kabur karena diajak narapidana lain.
Polda Jambi masih berkoordinasi dengan pihak lapas untuk melakukan pemindahan narapidana pria ke lapas lain.
Sebelumnya, 59 narapidana wanita telah dipindahkan ke rumah tahanan kantor imigrasi Jambi.
Lapas Jambi sendiri saat ini sudah kelebihan kapasitas penghuni.
Dari daya tampung 800 orang, Lapas Jambi dihuni 1.891 narapidana. Arven Kennedy, Kota Jambi.